Ribuan off-roader dari berbagai daerah di tanah air Minggu pagi antusias.
Mengikuti ajang Marinir Trail Adventure di Pusat Latihan Tempur Marinir 5 Baluran, Situbondo.
Suasana menantang terjadi saat para peserta harus melompati dua kendaraan tempur jenis tank.
Serta menaklukkan jalur ekstrim.
Bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Dentuman bom sebanyak dua kali ini mengawali aksi ribuan peserta trail dari berbagai daerah.
Dalam ajang Marinir Trail Adventure di pusat latihan tempur 5 Baluran Situbondo.
Di garis start, setiap peserta langsung mendapat tantangan dengan melompati dua tank tempur marinir setinggi 4 meter.
Tak heran karena tingginya tank membuat sejumlah peserta kesulitan hingga ada yang jatuh ke tanah.
Dan harus mendapat perawatan medis.
Keseruan pun tak hanya di titik start.
Ribuan peserta ini harus mengikuti beragam jalur lebar, double track hingga single track.
Di jalur lebar, peserta disuguhi padang pasir berlatar Gunung Baluran.
Yang biasa menjadi medan latihan tempur pasukan marinir.
Sedangkan di single track, peserta disuguhi jalur melintasi sungai berbatu dan pegunungan berbatu.
Khasnya Afrika Van Java Gunung Baluran.
Tak hanya diikuti oleh off-roader trail laki-laki.
Tapi juga diikuti oleh peserta perempuan dari berbagai daerah.
Tank itu dah. Dua tank itu ya? Iya, saya naik barusan. Ini.
Baru pertama ini dilalui ada tank yang harus dilompati ini?
Seru nggak, Pak?
Selain memperingati hari ulang tahun Marinir,
Event ini juga menjadi ajang promosi wisata di Situbondo.
Event ini mudah-mudahan dapat memberikan kesan yang berharga.
Khususnya offrider, untuk menyalurkan bakat dalam kegiatan olahraga otomotif.
Sekaligus untuk memperkenalkan ke masyarakat luas.
Tentang panorama alam keindahan.

dan juga diikuti oleh peserta penjajah
dan juga diikuti oleh peserta penjajah
Acara tingkat nasional ini pun diikuti dari berbagai daerah di Indonesia.
Seperti Kalimantan, Bali, Surabaya, Madura, Jawa Tengah, Yogyakarta, Sumatera, Nusa Tenggara, dan dari Jakarta.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo.